Kami mendapatkan informasi bahwa Komisi Pemberantasan Korupsi melakukan kegiatan penggeledahan di gedung DPRD DKI terkait pengumpulan alat bukti dugaan korupsi pengadaan tanah di Pulo Gebang.
Dan melalui keterangan tertulis, juru bicara KPK Ali Fikri membenarkan KPK melakukan penggeledahan.
Dan langsung saja kita akan mengupdate informasi terbaru terkait penggeledahan gedung DPRD DKI Jakarta.
Kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia Arief Kurniawan.
Di gedung DPRD. Arief, selamat malam. Apakah penggeledahan masih berlangsung dan ruang mana saja kemudian yang digeledah oleh tim KPK?
Ya, selamat malam Elvira, betul sekali memang hingga malam hari ini penggeledahan penyidik KPK di gedung DPRD DKI Jakarta masih berlangsung.
Dan dari pantauan kami tadi, penyidik KPK ini tiba di gedung DPRD kurang lebih sekitar pukul 18.
Dan sudah 2 jam berjalan saat ini penggeledahan masih berlangsung.
Dan di belakang saya ini ada 6 unit mobil jenis MPV milik penyidik KPK masih terparkir di halaman gedung DPRD.
Dan informasi yang kami himpun di sini itu dari pihak penyidik itu naik ke atas itu dengan menggunakan lewat pintu samping untuk masuk melalui lift.
Dan informasi yang kami himpun di sini diduga penyidik KPK ini melakukan penggeledahan itu di lantai 8 sampai dengan lantai 10.
Yang diduga itu adalah Komisi C yang membidangi bidang keuangan.
Dan sampai dengan malam hari ini para penyidik KPK yang melakukan penggeledahan masih belum selesai.
Karena mobil-mobilnya masih ada di belakang saya, belum terlihat ada pergerakan sama sekali.
Dan kita masih menunggu karena di sini sudah cukup ramai awak media menunggu.
Dan memang tadi saya juga sempat melakukan pesan singkat terhadap Kabag Pemberitaan KPK Ali Fikri.
Dan ia hanya membenarkan bahwa memang betul terjadi penggeledahan di gedung DPRD.
Dan ini terkait kegiatan penggeledahan.
Pengumpulan alat bukti dugaan korupsi pengadaan tanah di Pulau Gebang.
Dan Ali Fikri mengatakan nanti perkembangannya seperti apa nanti akan kami sampaikan kembali.
Karena memang sampai dengan malam hari ini kita belum lagi mendapatkan update terbaru dari Ali Fikri.
Dan saya juga belum mendapatkan informasi lanjutan apakah penggeledahan ini masih akan berlangsung hingga dini hari nanti.
Atau mungkin akan selesai dalam waktu beberapa jam ke depan juga kita masih menunggu.
Karena di sini memang dari pengamanan dari pihak Pamdal cukup ketat.
Karena dari awak media tidak diizinkan untuk masuk lebih dalam.
Dan jadi kita semua hanya bisa menunggu di halaman parkiran bawah di gedung DPRD.
Tidak boleh masuk karena steril dari orang luar termasuk awak media.
Karena saat ini masih dalam dilakukan proses penggeledahan oleh penyidik KPK.
Dan kita masih menunggu, Elvira.
Mudah-mudahan dalam waktu tidak lama lagi proses penggeledahan ini bisa selesai dilakukan.
Dan kita bisa mendapatkan klarifikasi terkait penggeledahan yang terjadi pada malam hari ini.
Gedung DPRD DKI Jakarta.
Keterangan dari KPK terkait dugaan korupsi pengadaan tanah di Pulau Gebang.
Komisi C ini bidangnya menangani apa saja, Arief?
Kemudian pada saat ini berlangsung penggeledahan.
Apakah ada perwakilan dari Komisi C atau pimpinan DPRD DKI yang datang ke lokasi?
Memang Komisi C ini adalah bidang keuangan yang meliputi pengelolaan keuangan daerah.
Pelayanan pajak, retribusi perbankan, aset daerah, aset milik daerah, perusahaan daerah.
Badan pengelola dan juga perusahaan patungan.
Namun ini sekali lagi saya tegaskan ini masih dugaan dari informasi yang kami kumpulkan di sini.
Mengenai kebenaran ataupun kepastiannya ini saya masih belum bisa menyampaikan lebih lanjut.
Karena memang belum ada pengumuman resmi dari pihak KPK melalui Ali Fikri ataupun dari pihak DPRD DKI Jakarta.
Namun dikutip dari cnnindonesia.com,
Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi mengatakan mendukung sepenuhnya langkah yang dilakukan oleh penyidik KPK.
Dalam pengungkapan kasus dugaan korupsi pengadaan tanah di Pulau Gebang.
Dan Prasetyo Edi mengatakan bahwa selama ini setiap kali ada proses atau proyek pengadaan itu selalu dilakukan dengan transparan dan terbuka.
Dan jika memang ada hal-hal yang diduga terkait dugaan korupsi, ini tentunya memang harus ditindak lebih lanjut.
Dan dari Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi mendukung sepenuhnya langkah KPK.
Dan sepenuhnya menyerahkan kepada proses hukum jika memang nantinya akan ada pihak-pihak yang ditersangkakan dalam yang terkait penggeledahan yang dilakukan penyidik KPK pada malam hari ini.
Jadi sekali lagi kami masih menunggu seperti apa kejelasannya karena sampai dengan malam hari ini proses penggeledahan masih berlangsung.
Dan cukup banyak mobil dari penyidik KPK yang masih terparkir, ada 6 unit mobil jenis MPV.
Dan tentunya jika dibandingkan dengan pengalaman sebelumnya.
Biasanya setelah penggeledahan itu akan banyak sekali barang bukti-barang bukti yang akan dikumpulkan.
Ini ada salah satu ada pergerakan nampaknya. Awak media sudah mulai bergeser dan sepertinya sedang menunggu salah satu penyidik untuk keluar dari sini.
Sudah mulai berkumpul dan ini dua mobil, tiga mobil di belakang saya yang paling parkir di belakang ini sudah menyalakan kendaraannya karena lampu kendaraannya sudah menyala.
Ada 6 mobil yang terparkir ini.
Di sebelah kiri saya itu ada 5 mobil, lalu di sebelah kanan saya ada satu mobil.
Nah, ini sudah bergerak nih salah satu mobilnya yang berwarna abu-abu.
Mobil pertama keluar, mobil kedua keluar, ketiga, keempat, dan ini terakhir kelima.
Nah, namun sayang sekali tidak ada klarifikasi.
Nih sekarang mobil ke-6 keluar.
Oh, mereka semua mengarah ke lobi gedung DPRD.
Tampaknya mobil bergerak menuju basement, sepertinya ingin menghindari kejaran dari awak media yang ingin mengambil gambar.
Ya, sebagian mobil berhenti di lobi. Saat ini lobi DPRD cukup ramai.
Kita mencoba untuk mendekat dulu, Elvira.
Salah satu mobil sudah terparkir di depan lobi, sepertinya ingin memasukkan barang bukti ya.
Ya, satu mobil berhenti di lobi, sudah terparkir, diikuti mobil kedua.
Kita akan mencoba untuk mendekat.
ya ini pintu masuk dan keluar gedung dprd sudah ramai dengan awak media

Ya, sekali lagi dari juru bicara KPK membenarkan kegiatan yang terjadi pada malam hari ini.
Penggeledahan di gedung DPRD terkait pengumpulan barang bukti.
Dugaan korupsi pengadaan tanah di Pulo Gebang.
Ini ada satu dari tugas kepolisian yang sudah keluar.
Dan dilengkapi juga dengan senjata.
Sementara juga dari Pamdal juga sudah berkumpul juga di sekitar mobil penyidik KPK.
Dan mobil di sini terparkir di dua baris ya, paralel kanan dan kiri.
Arief, sambil kita menunggu langkah apa yang sedang dilakukan oleh tim.
Penyidik KPK. Saya ingin konfirmasi, artinya pada saat tadi penggeledahan dilakukan, tim penyidik tiba di gedung DPRD, tidak ada aktivitas apa pun di Komisi C atau tengah berlangsung ada pertemuan atau apa pun itu?
Praktis artinya anggota Komisi C tidak berada di tempat atau seperti apa, Arief?
Ya, informasi yang kami himpun di sini memang belum ada yang kegiatan yang terkonfirmasi ya pada saat penyidik KPK tiba di sini. Karena memang ini juga kan penyidik KPK tiba di sini selepas maghrib atau memang sudah di luar jam kerja.
Jadi memang belum ada konfirmasi lebih lanjut kepada kami di sini apakah penggeledahan yang dimaksud ini sekaligus terjadi OTT ataupun pertemuan. Nah, ini kita memang masih belum mengkonfirmasi.
Namun sejauh ini informasi yang didapatkan di sini memang kegiatan yang berlangsung hanya penggeledahan saja. Karena memang juga dari juru bicara KPK Ali Fikri tidak memberikan keterangan tambahan bahwa penggeledahan yang terjadi pada malam hari ini di gedung DPRD KPK itu sekaligus ada kegiatan penangkapan terhadap salah satu oknum tersangka.
Karena memang sejauh ini dari informasi kami dapatkan, penggeledahan pada malam hari ini memang masih sebatas pengumpulan.
Bukti-bukti saja, alat-alat bukti, apakah itu berupa dokumen atau bukti transaksi atau foto atau apa pun yang terkait dalam proses penyelidikan yang saat ini sedang dilakukan oleh KPK, yaitu pengumpulan alat-alat bukti dugaan korupsi pengadaan tanah di Pulo Gebang. Gitu, Elvira.
Untuk memberikan gambaran kepada masyarakat, kepada publik, ruangan Komisi
C, tepatnya berada di lantai berapa. Kemudian saat ini kita melihat secara visual bagaimana sejumlah mobil, kemungkinan ini adalah dari tim penyidik KPK ya, berada di sekitar lobi begitu ya, Arief ya?
Lobi gedung dalam lampunya sudah nyala, Elvira.
Karena tadi gelap sekali, ini sekarang sudah nyala nih.
Ya, Anda bisa melihatnya di layar.
Tadi sebelumnya ini gedung ini gelap ya, nggak ada lampu, tidak dinyalakan, ini sekarang sudah dinyalakan.
Kita semua sekarang sudah siap untuk menyambut siapa pun yang keluar dari pintu masuk utama gedung DPRD DKI Jakarta.
Karena di sini dari pihak kepolisian juga Pamdal juga sudah bersiaga di kanan kiri untuk mengantisipasi terhadap hal-hal yang tidak.
Iya kan nggak ngomong kan penyidiknya. Kayak pada ngomong aja. Iya. Padahal
Cuma jalan dong padahal ya.
Dan ini mobil-mobil yang terparkir di halaman di lobi gedung DPRD juga sudah mulai membuka pintu bagasi belakang.
Jadi nampak terindikasi kuat bahwa memang akan ada alat bukti yang akan dibawa keluar dari hasil penggeledahan pada malam hari ini.
Jadi kita masih menunggu nih untuk memastikan lebih lanjut.
Mudah-mudahan tidak berlangsung lama lagi.
Karena indikasi akan terjadinya pergerakan sangat kuat.
Mobil sudah bergerak, 6 mobil sudah terparkir di lobi dalam keadaan mesin menyala.
Lalu juga dari pihak kepolisian, dari pihak Pamdal juga sudah bersiaga semuanya di kanan, kiri, dan belakang saya.
Dan lobi gedung yang tadinya mati lampunya ini juga sekarang sudah menyala.
Mudah-mudahan tidak ada semacam gocekan ya dari penyidik.
Karena kita awak media takutnya.
Digiring, tahu-tahu nanti mereka keluar dari pintu samping atau dari pintu belakang, kita tidak tahu nih.
Karena kita hanya mengikuti dari pergerakan mobil.
Terjadi penggeledahan seperti ini memang pengamanannya dilaksanakan cukup maksimal di lokasi.
Kemungkinan tadi yang Anda sampaikan diarahkan ke titik tertentu, ternyata tim penyidik berada di titik lain.
Tapi informasi terakhir yang diterima awak media di sana.
Hanya di ruangan Komisi C saja kah?
Atau juga menyasar ruangan dari anggota DPRD tertentu?
Ya, itu dia Elvira, itu juga tadi yang menjadi pertanyaan dari teman-teman yang di sini.
Juga termasuk saya.
Karena memang sejauh ini yang bisa kami pantau itu diduga di lantai 8 sampai lantai 10.
Dan diduga itu adalah Komisi C.
Sementara untuk ruangan fraksi ataupun ruangan pribadi anggota DPRD.
Ini kita belum mendapatkan konfirmasi, Elvira.
Jadi kita masih menunggu juga.
Oke, sambil menunggu itu, Arief, saya jeda dulu.
Kita nanti akan kembali ke Anda jika ada perkembangan terkini.
Langsung dari gedung DPRD DKI Jakarta.